Nah, pagi ini kami awali dari informasi mengenai kuliner lezat yang sedang menjadi tren.
Sejak awal tahun 2017, mulai bermunculan beragam sajian kuliner yang berbeda dari menu makanan yang selama ini ada di masyarakat.
Mengusung keunikan resep makanan, kuliner kekinian makin banyak ditemukan di ibu kota.
Untuk sajian makan siang, saya pilih menu saus telur asin.
Sebenarnya menu saus telur asin telah muncul jauh-jauh hari.
Namun yang beda adalah pilihan jenis lauk yang dipadukan dengan gurihnya saus telur asin.
Disajikan di atas nasi putih panas, cocok menjadi pengobat perut yang sedang keroncongan.
Kali ini saya akan mencoba dua varian yang berbeda, yaitu ada ikan dori goreng tepung, ada juga ayam goreng tepung, dan dua-duanya saus telur asin.
Di dalamnya sini juga tidak cuma ada ayam dan ikan dori, tapi ada telur mata sapinya. Saya akan coba.
Ini cocok untuk yang tidak suka makanan pedas ya, tapi kalau yang suka pedas juga bisa ditambah pakai saus atau mau pakai cabai kering juga enak.
Selain menu saus telur asin.
Yang bisa menjadi alternatif lain adalah sajian ayam geprek dengan bermacam tingkat kepedasan.
Nah, kalau ini cocok untuk yang suka makanan pedas.
Yang makin membuat menarik adalah tambahan topping seperti keju cheddar atau keju mozzarella yang meleleh di atas pedasnya ayam geprek.
Untuk Anda yang suka pedas, sepertinya ini cocok untuk Anda.
Dan saat ini saya pesan dua level pedasnya, ini level 5.
sekarang level sepuluh
Level 10 ini benar-benar di atasnya.
Semuanya adalah ini cabai ya.
Ini pedas banget.
Jadi untuk kalian yang
Setelah puas dengan makanan gurih dan pedas,
Makanan manis nampaknya enak juga ya sebagai pelengkap.
Yang sekarang sedang naik daun adalah nugget pisang.
Olahan pisang yang digoreng kering dan ditaburi coklat serta keju mendadak populer akhir-akhir ini.
Rasanya cocok sebagai variasi setelah makan makanan berat tadi.
Untuk menutup makan siang kali ini,
Saya pilih sajian yang segar dan kaya akan vitamin.
Yaitu minuman olahan buah mangga yang populer terlebih dahulu di negeri Gajah Putih, Thailand.
Yang kerap disebut King Mango.
Nah, itu tadi empat pilihan makanan kekinian yang sedang ramai digemari di ibu kota.
Yang mungkin bisa menjadi pilihan di libur panjang Natal dan Tahun Baru.